Kapal nelayan Tiongkok saat ini sudah meninggalkan zona ekonomi eksklusif Indonesia di Laut Natuna Utara.
Hal ini ditegaskan oleh Komando Gabungan Wilayah Pertahanan 1 sebagai pengendali operasi di Natuna.
Dari hasil pantauan udara sejak Selasa siang, kapal-kapal nelayan Tiongkok sudah bergerak ke arah utara.
Pada Rabu dan Kamis melalui pantauan udara juga sudah tidak ditemukan lagi adanya nelayan-nelayan Tiongkok di ZEE Indonesia.
Di Laut Utara Natuna sendiri masih ada 7 kapal perang TNI AL dan 2 pesawat intai dari TNI AU dan TNI AL.
Empat buah pesawat tempur F-16 TNI AU juga masih disiagakan di Natuna.
Nantinya jika situasi mereda, maka kekuatan TNI akan dikurangi menjadi 4 kapal di perairan Natuna.
Ya, sehingga walaupun kapal itu sudah keluar untuk patroli unsur-unsur laut maupun unsur.
Udara masih tetap kita laksanakan.
Sehingga pada pagi hari ini ada 6 KRI yang melaksanakan patroli keluar sekaligus melaksanakan latihan.
Kebetulan di sana ada F-16 kemarin yang 4 unsur, 4 pesawat.
Sehingga pada pagi hari ini kita laksanakan latihan bersama antara TNI AL, TNI AU di laut yang tadi pagi sudah berangkat jam 8 pagi tadi.